Pameran terbesar di Indonesia masih berlangsung di Kemayoran, Jakarta Pusat.
Dan kita akan melihat langsung bagaimana keseruan di Jakarta Fair 2023 di awal pekan ini.
Sudah ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia, Noval Zakwan di sana.
Bagaimana keseruan serta antusiasme pengunjung sore hari ini di sana? Ya baik, selamat sore Bram. Saat ini saya sudah berada di Jakarta Fair, tepatnya di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat. Dan memang untuk situasi terkini dari lokasi Jakarta Fair pada hari Senin ini di tanggal 19 Juni 2023, memang terpantau
Jadi salah satu alasan bagi para pengunjung yang datang ataupun jumlah atau kapasitas dari Jakarta Fair ini.
Tidak terlalu dipenuhi atau tidak sepadat di hari Sabtu dan juga hari Minggu.
Jika dibandingkan dengan beberapa hari kemarin.
Dan memang tadi saya ketika memasuki area parkir dari Jakarta Fair,
Memang terjadi kepadatan kendaraan, terutama di roda 4.
Yang memang mengular dari pintu masuk pembayaran tiket hingga lokasi parkir.
Dan memang untuk kepadatan yang terjadi di
Area parkir memang belum teratasi dari beberapa hari sebelumnya.
Dan memang untuk hari ini ada beberapa musisi tanah air yang ikut memeriahkan Jakarta Fair.
Dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun Jakarta yang ke-400.
Yaitu di mana hari ini ada Rizky Febian dan juga Mahalini.
Dan memang ini juga menjadi salah satu daya tarik tersendiri bagi para masyarakat Jakarta maupun luar Jakarta.
Yang ingin mengunjungi Jakarta Fair pada tahun ini.
Dan untuk besok itu ada Tiara Andini, Bram.
Bagi para masyarakat Jakarta atau keluar Jakarta yang memang menjadi fans dari Tiara Andini.
Bisa langsung datang ke Jakarta Fair untuk menyaksikan langsung dengan harga tiket Rp100.000 untuk kelas reguler.
Dan Rp175.000 untuk kelas VIP.
Sedangkan untuk tiket masuk ke Jakarta Fair sendiri itu dibedakan.
Untuk hari Senin itu dihargai sebesar Rp30.000.
Untuk hari Selasa, Rabu, ataupun Selasa sampai Kamis itu dihargai sebesar Rp45.000.
Sedangkan di hari Kamis sampai hari Minggu, yaitu di Jumat sampai Minggu maksudnya.
Itu dihargai Rp50.000.
Sedangkan untuk lansia di atas 60 tahun dan juga anak kecil atau anak balita.
Itu digratiskan untuk masuk ke dalam lokasi Jakarta Fair.
Memang banyak sekali booth-booth atau tenan-tenan yang berada di sini.
Mulai dari otomotif, dari kuliner, pakaian, dan juga berbagai macam kuliner khas Betawi pun ada di Jakarta Fair.
Seperti itu, Bram.
Noval, Anda tadi mengatakan memang tidak seramai apa bagaimana kondisi keramaian kepadatan dibandingkan weekend kemarin.
Tapi apa yang kemudian bisa Anda perhatikan?

Selain kemudian ada beberapa musisi tanah air yang Anda sebutkan tadi.
Apa yang lebih baik begitu dilakukan di tahun ini dibandingkan dengan tahun lalu?
Jakarta Fair pada tahun ini adanya beberapa musisi yang memang banyak digandrungi oleh anak muda maupun beberapa orang dewasa.
Karena memang untuk hari ini saja sudah ada dua bintang tamu dan memang sampai hari terakhir nanti.
Di tanggal 16 Juli 2000.
Tiap harinya akan ada musisi Indonesia yang tampil atau memeriahkan acara Jakarta Fair pada tahun ini.
Dan memang satu harinya kurang lebih ada 3 musisi tanah air yang ikut meramaikan acara Jakarta Fair pada tahun 2020.
Dan mungkin itu menjadi salah satu hal yang bikin menarik dari berbagai kalangan yang memang menjadi daya tarik tersendiri untuk bisa menyaksikan idola mereka tampil di Jakarta Fair.
Seperti itu, Bram.
Terima kasih atas laporan Anda, Naufal Zakwan.
Rekan kami produser lapangan CNN Indonesia telah bergabung dari lokasi PRJ Jakarta.
Selamat kembali bertugas.